Ih, tuh kan malah diem aja.
Ternyata Rizky datangnya bukan sama Putri.
Ternyata mama malah makin dekat sama Om Alex.
Pantes dari kemarin mama gak bisa jawab apa-apa.
Sudah, Lydia, Lydia, Lydia. Udah, Lydia.
Kamu tuh masih lemes.
Jangan dipaksain, udah kamu duduk sini aja. Kamu duduk. Udah.
Biar aku yang nyusul dia ya.
Kamu tunggu di sini.
Ibu gak apa-apa, Bu.
Aku harus kejar Rizky, Bi.
Tapi ibu lagi sakit.
Tunggu Rizky, tunggu.
Kamu jangan salah pengertian sama Om.
Om lakukan semua ini karena.
Om peduli sama mama kamu.
Om dan Lydia itu sudah teman lama.
Ternyata kenal mamanya Rizky udah lama.
Apa kalau Om peduli?
Om harus deket itu sama mama saya.
Apa Om pikir nggak ada orang lain yang peduli sama mama saya selain Om?
Kalau yang kamu lihat tadi.
Buat kamu gak nyaman.
Posisinya tadi itu mama kamu lagi lemah.
Waktu dia berdiri.
Mau nyamperin kamu.
Dia hampir jatuh.
Makanya Om tahan.
Om sama mama kamu itu gak ada apa-apa.
Jadi kamu jangan.
Saya pikir Om gak perlu nyari banyak alasan.
Lebih baik Om jauhin mama saya.
Karena sampai kapan pun.
Saya nggak bakal setuju kalau Om deket sama mama saya.
Anak Om juga pasti gak bakal setuju.
Yuk.
Begitu tahu soal.
Ini.
begitu tau soal ini
begitu tau soal ini
Rizky.
Bisa menyebarkan kuman.
Ya tunggu dong.
Lu baper gara-gara gue bilang lu menyebarkan kuman.
Kok sensi banget sih?
Gue cuma gak mau aja nyebarin virus di dalam mobil lo yang mahal itu.
Iya, ya udah deh.
Kalau gue nyakitin hati lo yang penuh dengan kuman itu.
Gue gak mau ikut mobil lo.
gue gak mau ikut mobil lo
Lo mau ninggalin gue, terus naik angkot.
Bye batu bata.
Bercanda kan? Ayo sini keluar.
Usus goreng, ayo keluar cepetan.
Usus goreng cepetan deh.
Gue yakin banget batu bata pasti gak akan ikut gue naik angkot.
Pasti males banget deh naik kendaraan umum kayak gini.
Hah.
Kalau sampai batu bata mau nyusulin gue naik angkot ini.
Gue janji deh, selama beberapa hari ke depan, gue bakalan bersikap manis sama dia.
Jalan ya, Pak.
Hatiku menanti.
jalan ya pak
jalan ya pak
Tunggu.
Atau naik angkot sekalipun, pasti gue ikutin.
Aduh, kenapa gue tadi janji kayak gitu ya?
Sekarang batu bata beneran nyusulin gue.
Hah, kesalahan besar.
Ngeliat pangeran tampan naik angkot sebelumnya?
Ih, buang muka.
Aneh banget sih.
Biasa-biasa aja kok.
Atau jangan-jangan lo kejedot ya?
Tapi kok lo aneh banget?
Tadi pas gue ke sini kaget.
Terus hampir marah.
Terus sekarang senyum senyum sendiri.
Gue cuma mau bersikap manis sama lo.
Selama beberapa hari ke depan.
Usus goreng kayak kumur-kumur.
Tuh kan malah diem aja.
Lo gak boleh kayak gitu.
Ini tuh fasilitas umum.
Jadi mereka punya hak.
Buat merasa terganggu sama suara lo tadi.
Jawab dong, jangan bikin kesel dong.
Ya, gue tuh gak suka.
Walaupun gue janjinya dalam hati sih.
Lo gak bakal ngejar angkot ini?
Sampai naik ke dalam.
Makanya kan gue udah bilang.
Lo itu gak kenal gue.
Lo gak tau kan isi hati gue apa.
Nah, itu dia masalahnya.
Ya apa masalahnya?
Lo gak bakal ikut gue naik ke dalam angkot.
Jadi gue janji deh dalam hati.
Lu kan muter-muter mulu deh.
Kalau gue.
Bakal bersikap manis sama lo.
Selama beberapa hari ke depan.
Kalau naik angkot.
Gue janji bakal bersikap manis sama lo.
Selama beberapa hari ke depan.
Kalau gue naik angkot ini, lo akan.
Biar semua orang di angkot ini menjadi saksinya.
Denger ya, denger ya, denger ya, denger ya.
Gak usah lebay.
Tuh kan, baru aja janji udah mengingkari janji.
Sebelum beberapa detik, katanya kan bersikap manis.
Coba mana senyuman manisnya dong.
Kasih sini dong senyuman manisnya.
Aduh, Vanya, gue kepikiran banget deh.
Pangeran mau gak ya maafin Mel?
Kasian tau gue.
ya ampun rizky